Kok kamu sampai keluar-keluar sih?
Udah malam nih.
Kami saling mencintai.
Kami tidak bisa dipisahkan.
Romantis sekali ya.
Sampai-sampai kamu rela berkorban demi dia.
Bukan saya yang berkorban.
Dia mau hidup susah dengan saya.
Keberaniannya emang patut.
Jempol.
selesai kamu masuk di mobil garisi
Aku
tidak ada east
gak ada raya
tidak ada raya
ini surat pengangkatan kamu
Aku mau ke rumah.
tidak ada raya
tidak ada trangka
tidak ada ruang
suara benar bulding
kalau sudah ber fizik saya akan tidak ada bintang saatnya
Nominal gaji kamu ada di situ juga.
Nggak terlalu besar, Bu.
Itu baru pokok.
Ini buat kamu.
Ini untuk apa?
Ya, supaya gampang kalau mau hubungin kamu.
Istri kamu gak keberatan kan kalau kamu kerja lembur?
Nggak keberatan kok, Bu.
Dia sangat mengerti.
Kalau gitu, malam ini kamu kerja lembur ya.
Ibu mau pergi ke mana?
Dikirain saya ibu mau keluar lagi.
Kamu gak keberatan kan?
Nggak apa-apa, Bu.
Bagus. Kalau gitu saya mau ganti baju dulu ya.
Pasti Tati senang melihat surat pengangkatan.
Kerja aku. Sebentar.
Pasti Pras pulang.
Dan dia juga pasti kelaparan.
Asal usulmu dulu, baru kamu cerita tentang perjalanan kawin lari kamu itu.
Kok kamu sampai keluar-keluar sih?
Udah malam nih.
Aku pulang sekarang ya.
Kamu udah mau nemenin saya ngobrol.
Handphonenya kamu nyalain terus.
Biar sewaktu-waktu aku butuh kamu.
Kamu itu enak diajak ngobrol.
Wawasan kamu luas.
Terus ganteng lagi.
Kayaknya percuma.
Aku jadikan kamu sopir pribadi aku.
Kamu kok pulang malam banget sih?
Aku nunggu kamu.
Sampai kelaparan dan ngantuk.
Makanan juga jadi dingin gitu.
Nasi. Aku udah kenyang. Udah makan tadi. Tapi kan aku belum.
Makan. Ya udahlah, kamu aja yang makan ya. Aku
Ngantuk banget nih.
aku udah kenyang
tapi kan aku belum makan
kamu aja yang makan ya
aku ngantuk banget
Pras, Pras, ada SMS buat
Kamu.
Gawat.
udah sampai ke samping
kamu sempet eating
kamu sempet peluk
rasin rasin ada sms buat kamu
aku sama jangan citec
aku mau di depan aja biar gampang
Udah dulu ya, Pras. Tapi kamu habis ini jangan ke mana-mana.
Kamu antar saya ke klien, ya.